Mantan Direktur Utama PLN Sofyan Basir telah diketuk palu bebas oleh Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta Pusat.
Menanggapi hal ini, Komisi Pemberantasan Korupsi akan melakukan kasasi ke Mahkamah Agung.
Pembebasan mantan Dirut PLN Sofyan Basir oleh Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat mengundang respon dari Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Wakil Ketua KPK Saud Situmorang mengatakan, meski menghargai proses hukum yang telah ditetapkan hakim,
Namun KPK tidak akan tinggal diam dan akan mengajukan kasasi ke Mahkamah Agung.
KPK meyakini bahwa bukti hukum yang ditetapkan untuk mantan Dirut PLN itu telah sesuai.
Kita tadi sudah ketemu, dan tadi ketemu dengan jaksanya dan lima pimpinan sudah ketemu. Dan saya pikir ya kita akan lakukan ya upaya hukum ya. Dan kita firm kok di situ, kita firm di situ. Dan nanti kita lihat hasilnya seperti apa.
Secara umum kita harus menghargai putusan-putusan itu.
Karena saya selalu mengatakan KPK harus di check and balance. Apa yang dilakukan oleh KPK harus di check and balance, itu betul.
Ini bagian dari check and balance. Nah, makanya kita lakukan check ulang, ya kan?
Ya, dengan upaya hukum. Dan.
Setali tiga uang, Wakil Ketua KPK Laode M. Syarif juga menyatakan menghormati proses hukum.
Dan akan mempelajari lebih lanjut isi vonis Sofian Basir.
Sebelum mengajukan banding.
Kita baru tahu juga sekarang dari teman-teman bahwa pengadilan memutuskan seperti itu.
Nanti jaksa KPK akan melaporkan kepada kami.
Dan setelah itu kami akan mendiskusikan secara internal.
Dan biasanya sih saya tidak bisa bisa mendahului apa, tetapi kami akan berusaha semaksimal mungkin untuk bisa membuktikan.
Terima kasih ya.
Tak jauh berbeda.
Juru bicara KPK Febri Diansyah juga mengatakan pihaknya tidak akan menerima begitu saja putusan hakim.
Pihaknya akan mengkaji lebih lanjut dan tak akan menyerah walau Majelis Hakim Tipikor memvonis bebas terdakwa kasus korupsi Sofyan Basir.
Langkah atau upaya hukum yang bisa dilakukan selain dari proses itu tentu ada kasasi ya.
Tapi apakah kasasinya segera akan dilakukan atau kapan akan dilakukan?
Ada batas waktu pikir-pikir.
Yang disediakan oleh undang-undang itu sebenarnya batas waktu atau ruang lingkup waktu jaksa penuntut umum bisa membuat analisis yang lebih komprehensif.
Yang pasti KPK tidak akan menyerah begitu saja ketika ada vonis bebas untuk terdakwa yang diajukan KPK ke Pengadilan Tindak Pidana Korupsi.
Sebelumnya mantan Dirut PLN Sofyan Basir divonis bebas oleh Majelis Hakim.
Pengadilan Negeri Tipikor Jakarta Pusat pada Senin siang.
Di lain pihak, jaksa penuntut umum KPK menuntut hukuman 5 tahun penjara dan denda 200 juta rupiah subsidiar 3 bulan kurungan untuk Sofyan Basir.
Sofyan Basir merupakan terdakwa kasus dugaan pembantuan transaksi suap terkait proyek pembangunan PLTU Riau I yang juga menyeret Eni Maulani Saragih dan Idrus Marham.
Tim Liputan, CNN Indonesia.